Kuasa hukum Prabowo Sandi Bambang Widjojanto menilai Komisi Pemilihan Umum bersikap arogan.
Dalam persidangan sengketa pemilihan Presiden 2019 di Mahkamah Konstitusi.
Dalam sidang Jumat ini, giliran pasangan calon nomor urut 01 sebagai pihak terkait menghadirkan saksi dan ahli.
Sebelum sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi dimulai Jumat pagi,
Kuasa hukum Prabowo Sandi Bambang Wijoyanto menanggapi langkah Komisi Pemilihan Umum.
Yang enggan menghadirkan saksi fakta dalam persidangan sebelumnya. Hadirin disilahkan duduk kembali. Saya ingin membuktikan sekecil apa pun kemungkinan untuk melihat kecurangan itu kita buktikan. Kalau teman-teman itu sedang menunjukkan kesombongannya.
Dan kalau soal kesombongan, ini bukan soal yang biasa. Firaun dulu juga sombong, jadi kalau belajar kesombongan, zaman Firaun udah ada gitu. Dalam kesempatan yang sama, BW menganggap hakim konstitusi tidak profesional di muka sidang.
Dalam menanggapi gugatan Prabowo Sandi terkait dengan situng yang digunakan KPU.
Agar publik mengetahui perkembangan perolehan suara.
Sidang Jumat pagi, pasangan calon presiden nomor urut 01 sebagai pihak terkait menghadirkan dua saksi dan dua ahli.
Salah satu saksi yang hadir adalah Profesor Dr. Edi Omar Hiariej.
Ahli hukum pidana dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Edi Hiariej pernah menjadi ahli dalam beberapa persidangan yang menjadi sorotan publik.
Di antaranya kasus pembunuhan.
Dengan menggunakan kopi bersianida dan sidang penodaan agama yang menimpa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dua ahli yang akan dihadirkan pada hari ini adalah Profesor Dr. Edi Hiariej ya, dari Universitas Gadjah Mada.
Dan kemudian satu lagi Dr. Heru Widodo, dokter di bidang hukum pemilu, ya khususnya berkaitan dengan TSM.
Latar belakang saksinya akan menerangkan pertama adalah terkait dengan.
Apakah ada keberatan-keberatan dari para pihak ya.
Sidang sengketa pemilihan presiden 2019 yang telah memasuki hari kelima.
Dengan agenda mendengarkan keterangan saksi dan ahli pihak terkait Jokowi Ma'ruf.
Masih berjalan di Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya kubu Prabowo Sandi sebagai pihak pemohon telah menghadirkan 14 saksi dan 2 ahli.
Tim Liputan CNN Indonesia.